Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Juraida Hanum oleh karena itu dengan pidana mati.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan yang diketuai Erin Tuah Damanik dalam putusannya memvonis Zuraida Hanum dengan hukuman pidana mati pada sidang online yang digelar di Ruang Cakra 8 Pengadilan Negeri Medan hari Rabu.
Ketiga terdakwa mengikuti sidang dari rumah tahanan.
Hakim menyatakan Zuraida bersalah melanggar pasal 340 junto pasal 55 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Zuraida dinyatakan bersalah melakukan pembunuhan bersama Jeffrey Pratama dan Reza Fahlevi.
Hakim juga menyatakan ketiganya terbukti bekerja sama dalam kasus pembunuhan Jamaludin.
Adapun hal yang memberatkan terdakwa Zuraida karena pembunuhan dilakukan terhadap suaminya sendiri.
Selain itu, perbuatan Zuraida sadis serta dilakukan terhadap pejabat negara, yakni hakim.
Sementara itu pelaku pembunuh Hakim Jamaluddin lainnya, Jeffrey Pratama, divonis penjara seumur hidup.
Menurut majelis hakim, Jeffrey terbukti melakukan dan merencanakan pembunuhan terhadap Jamaludin.
Sedangkan Reza Fahlevi, eksekutor pembunuh Hakim Jamaluddin, divonis 20 tahun penjara.
Mendengar putusan itu, penasihat hukum terdakwa menilai hukuman yang dijatuhkan majelis hakim pada Zuraida sangat berat.
Karena hukuman itu akan berdampak pada masa depan anak terdakwa.
Jelas tidak sesuai menurut harapan sebelumnya. Nah, jelas tidak. Kenapa?
Itu kan hukuman mati kan menimbulkan korban hukum bagi anak-anaknya. Anak bapaknya sudah mati.
Sementara Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Negeri Medan menyatakan masih pikir-pikir dengan putusan majelis hakim.
JPU dalam sidang tuntutan menuntut hukuman seumur hidup kepada terdakwa Zuraida.
Pada prinsipnya pertimbangan hukum.
Maupun fakta-fakta hukum yang disampaikan oleh majelis hakim dalam putusan hari ini.
Sama persis dengan apa yang diajukan oleh penuntut umum ketika mengajukan surat tuntutan.
Namun pada strafmaat atau masa lama hukuman itu saja yang berbeda.
Sidang putusan terhadap tiga terdakwa pembunuhan Hakim Pengadilan Negeri Medan Jamaluddin dihadiri dua anak almarhum.
Dalam persidangan terungkap, ketiga tersangka membunuh hakim Pengadilan Negeri Medan di kamar rumahnya.
Kemudian membuang jenazahnya di kawasan perkebunan sawit di Kabupaten Deli Serdang.
Jenazah Jamaluddin baru ditemukan warga pada hari Jumat 29 November 2019 lalu. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.